Calon presiden dan calon wakil presiden sudah resmi ditetapkan.
Anies Baswedan Muhaimin Iskandar.
Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Dan Prabowo Subianto, Gibran Rakabuming Raka.
Ketiganya sedang menjalani tahapan demi tahapan pencapresan.
Hingga pada 14 Februari 2024 mendatang bertarung di proses pencoblosan.
Hampir pasti, ketiga pasangan capres dan cawapres berharap semesta akan mendukung mereka.
Namun bagaimana sebenarnya semesta ini bekerja?
CNN Indonesia Plus Minus kali ini berbincang dengan ahli semesta, Primbon dan Feng Shui.
Untuk mengintip ketiga capres dan cawapres.
Saya berbincang dengan budayawan Romo Doni Ranuwijoyo.
Romo Doni adalah satu dari sedikit orang yang memahami dan menjalankan falsafah Jawa.
Termasuk penggunaan primbon.
Primbon itu umum. Primbon itu dari kata pon, bon, babon, ya induk. Jadi catatan induk.
Jadi buku induk yang berisi kumpulan-kumpulan semua catatan.
Baik dulu waktu kita belum kenal aksara, karena kita pinjam aksara kan dari aksara India.
Lalu jadi Jawa kuno, jadi Honocoroko gitu.
Nah, lalu jadi memori ingatan dari konsep tetenger ya.
Itu ilmu titen semua diteliti.
Hari dulu belum ada hari bahasa Arab.
Ahad Isnin belum ada ya, masih pakai nama kuno itu dicatat, diingat.
Sebelum ada aksara sudah diingat.
Diceritakan, diwariskan turun-temurun anak cucu.
Nah, begitu ada aksara, kita pinjam aksara dari India.
Jadi aksara Pallawa, Jawa kuno, lalu aksara Jawa yang kita kenal sekarang itu dicatat.
Nah, kumpulan dari catatan-catatan itu jadi yang disebut primbon.
Lalu kalau dalam tadi ada kata disebut weton ya, weton dari kata wetu atau keluar alias lahir.
Jadi weton itulah hari lahir, umumnya itu hari dan pasaran.
Misalnya Kemis Legi, nah itu disebut weton.
Wetonmu apa? Minggu Pahing. Nah, itu weton.
Karena disebut hari kelahiran.
Kita yang pertama ke Mas Anies sama Cak Muhaimin dulu.
Kita dapat tanggal lahirnya.
Yaitu Pak Anies itu 7 Mei.
Nah, kalau dihitung di
Wetonnya itu Rebo Kliwon.
Tapi kan bulan Jawa itu kan.
Maghrib ya. Nah, ada kemungkinan. Ya.
Nah, itu nanti lebih khusus lagi.
Bisa dibaca. Kalau Masehi.
Kan bermula di
Itu hari baru.
Lunar, ikut bulan, ikut komariah.
Kalau di Arabnya.
Rebo itu wataknya bumi.
Tangan dingin orang yang
Lahir hari Rebo itu.
Bumi itu identik dengan tanah, dengan menanam.
Lanjut ya, ini ada komat ya, lanjut.
Karena dekat langgar ini.
Disebut berwatak bumi itu ya tangannya dingin.
Dalam artian menanam apa pun itu.
Untuk mengawali baik.
Beberapa kali membuat program ya.
Ada apa dulu?
Ya, dari menanam kontes.
Enam baru lalu.
Karena bicara dengan bumi memang.
Aslinya sebenarnya tidak banyak bicara.
Tapi karena beliau akhirnya tokoh Karakter aslinya.
Karena di tokoh publik mungkin lalu jadi bicara.
Nah, Kliwon ini adalah
Kalau tadi bumi aslinya bawaan ada diam ya toh.
Jadi ada sisi juga ketika dibutuhkan.
Bisa bertutur kata yang
Yang nyastra ya kalau orang gitu bilang.
Nah, Kliwon itu adalah
Jadi potensinya sebenarnya besar.
Tapi butuh tandem tertentu.
Butuh kawan-kawan tertentu ya toh. Nah, itu.
Atau apa namanya.
Sistem atau kumpulan tertentu untuk.
Untuk menggerakkan potensinya.
Tandemnya dia adalah.
Cak Muhaimin Iskandar.
Nah, kalau Gus Iminnya?
Pak Muhaimin Iskandarnya itu.
dua puluh empat september tahun enam puluh enam
Wataknya Air itu tidak bisa dibendung.
Karena air ya, air itu selalu mengalir.
Selalu apa namanya.
Bagaimana ketika ada keinginan ya itu harus tuntas.
Tanda kutip ya, tidak bisa diatur orang lain.
Jadi dia mengatur dirinya sendiri.
Berarti Sabtu Wage Cak Imin itu.
Dan memang yang mengatur dirinya sendiri hanya beliau sendiri kan begitu.
Ya, kalau bumi ketemu air ya.
Lalu Kliwon di tengah ketemu Wage yang
Tidak bisa diatur orang, tapi hanya bisa diatur sendiri. Nah,
Sebenarnya bisa saling mengisi itu celah.
Dan ketika misalnya Rebo tadi jatuhnya Surya Menteri.
Dan pendiam.
Sebenarnya pandai bersastra ya, pandai berbicara.
Tapi Kliwon itu di tengah, jadi dia harus ada energi.
Tambahan dari tandemnya untuk menggerakkan potensinya itu. Nah.
Sedangkan Sabtu Wage.
Air ya tadi, air tidak bisa dibendung.
Lalu waginya tidak bisa diatur orang lain, hanya dia bisa diatur orang sendiri sebenarnya.
Dari celah-celah itu bisa disinergikan sebenarnya.
Cocok ini dua orang ini.
Kalau dalam konteks pembacaan warisan dari leluhur ini.
Kita geser ke Pak Ganjar.
Dan Pak Mahfud MD.
Pak Ganjar dulu.
Pak Ganjar itu lahiran 28 Oktober tahun 68.
Nah, kalau di
Harinya itu wetonnya Senin Wage.
Tapi ini umum Umum yang saya dapat dari. Senin Wage.
Tanggal Masehi ya.
Karena tadi kalau nanti hitungannya Jawa sebenarnya masuknya sore dan lain-lain.
mungkin nanti akan ada yang lebih dari itu ya
Melesetnya dikit-dikit lah kanan kiri ya.
Senin Wage, Senin itu adalah hari
Tentu bercahaya tapi tidak.
Sepanas cahayanya matahari.
Maksudnya apa itu?
Karena rembulan ini kan dia cahayanya lebih sejuk.
Ya. Kalau dalam catatan Primbon.
Apa, dalam hal-hal.
Kebudayaan yang baik begitu ya.
Nah, dikatakan yang lahir Senin ini.
Terlalu banyak bicara, tapi.
Ketika bicara tidak bisa diremehkan.
Kata-katanya. Ini menurut Primbon ya, ini hari Senin.
Kalau Wage itu mirip yang tadi.
Senen Wage ya, mirip.
Pak Muhaimin itu ya.
Nah, Wage ini adalah sisi yang
Ya tidak bisa diatur orang, memang harus.
Kesadaran mengatur dirinya sendiri. Hanya.
Hanya beliau yang bisa mengatur dirinya sendiri begitu.
Pak Mahfud MD.
Nah, Pak Mahfud ini tanggal 13 Mei.
Ketika dicari di Primbon.
Nah, Seninnya mirip ya, sama-sama.
Karakter antara Pak Ganjar dan
Pak Mahfud ini.
Sama-sama sejuk, sama-sama senang belajar.
Kebetulan beliau akademis ya.
Karena belajar apa pun jadi.
Nah, di ponnya ini.
Tidak ada yang disembunyikan.
Bloko apa adanya, tidak ada yang ditutupi, Terbuka, tidak ada yang ditutupi. Apa terbuka.
Iya iya, enggak enggak.
Sehingga yang menurut beliau benar ya akan beliau katakan.
Cocok nggak antara Pak Ganjar dan Pak Mahfud ini?
Sama-sama Senin ini menarik, pastinya kan.
Punya watak yang sama mirip ya.
Dalam artian ketika nanti.
Itu sudah seperti ada sesuatu yang.
Klik gitu ya.
Tinggal tadi sisi ponnya dengan sisi wagenya itu yang saling melengkapi.
Pak Prabowo ini kelahiran 17 Oktober tahun
Dihitung di Primbon.
Watonnya adalah Rebo Pon.
Nah, Rebo itu mirip dengan Pak Anies tadi ya.
Rebo ini mirip dengan Pak Anies tadi, yaitu.
Pak Mahfud tadi itu.
Dalam bicara ya mirip.
Kalau Mas Gibran itu 1 Oktober.
Kamis itu adalah.
Karena Kamis itu adalah
Angin ini kan udara.
Kalau dalam konteks kimia,
Angin adalah udara yang bergerak dari tekanan tinggi ke tekanan rendah kan gitu.
Sehingga memang butuh.
Dinamika tertentu untuk angin ini bergerak. Kalau tidak hanya jadi udara statis kan.
Tapi ketika sudah bergerak.
Akan bisa muncul petir.
Jadi Kemis ini sebenarnya.
Agak mood-moodan juga.
Kalau pas meneng ya meneng.
Bledeke keluar ya boleh.
Pas anginnya bertiup ya bisa jadi lesus kan.
Legi itu tangannya dingin untuk bisnis sebenarnya.
Artinya jadian kalau bisnis.
Ya intinya perhitungan.
Seperti itu.
Lihai orang-orang Legi ini.
Misalnya umur sudah.
Yang matang misalnya kayak Pak Prabowo atau Mas Gibran yang dinilai terlalu muda.
Ini perkara cocok nggak cocok itu ya.
Ini agak kita harus agak mencari pendekatan ya, approach ya, karena sebenarnya.
Adalah budaya sentralistik terpusat di keraton.
Jadi primbon ini muncul juga dicatat dalam tradisi.
Dan dipakemkan oleh keraton sehingga rakyat itu ikut ya pakemnya keraton kan begitu.
Dalam konteks keraton.
Kan tidak ada coblosan.
Digantikan oleh putranya kan begitu kan. Bahkan.
Ketika masih muda bisa menggantikan ya dalam konsep keraton ya.
Begitu juga dengan Master Feng Shui.
Kepada saya ia mengungkapkan karakter tiga capres cukup menarik bila dibaca dari kacamata filosofi.
Tiongkok yang dipahaminya.
Pak Anies Baswedan, Pak Muhaimin. Ini siapa dulu, Mas Dar?
Ya, ini Pak Anies punya tanggal lahir kita sudah.
Saya sudah buka ya.
Nah, beliau lahir pada 7 Mei 69 ya. Jadi begini,
Beliau ini adalah orang dilahirkan dengan elemen.
Air bersih itu adalah orang yang aktif.
Air besar itu selalu mengalir.
Orang yang aktif, orang yang suka.
Di sini ada satu elemen yang sangat baik ya.
Adalah orang yang pandai bertutur kata.
Itu cenderung liar.
Mengalir sampai di mana, dia bisa menimbulkan kerusakan sampai ke mana.
Ketika ada tanah.
Yang membentuk tanggul.
Man tanggul itu bisa mengarahkan air untuk menjadi sesuatu yang berguna.
Pak Anies, ini di sini ada dua buah huruf ini.
Ini adalah dua huruf yang
Sangat baik ya.
Bagi dia tanah yang kecil ya. Oh, tanah kecil ya. Tanah Kecil ya.
Air yang keruh.
Penyebab membuat airnya menjadi keruh itu bisa teratasi.
Mendapatkan momen yang.
Menjadi momen terbaik.
Ketika di sini kayu besar.
Nah, berarti periode ini merupakan periode yang
Bagus. Periode ini terjadi dari

Yang bisa membuat keruh.
Dia bisa berubah wujud ya. Ini adalah wujud lain.
Daripada ini adalah wujud lain daripada.
Tanah yang lembek itu.
Di dalamnya bisa dipasang lilin.
Sampai 2028 ya, ini periodenya ya.
Kita ketemu lagi dengan huruf ini ya.
Besar. Ya, kayu besar.
Kayu besar ini.
Tapi bentar ada lagi ya.
Tetapi kayu besar kita harus melihat bawahnya.
Dia hadir bersama apa?
Ini adalah tanah.
Kayu besar ini.
Ini adalah kayu yang
Tumbuh di atas tanah.
Ya, akan menghirup.
Tanah yang gumus.
Tanah yang subur, yang gemuk. Ya.
Dihirup sama dia.
Tapi ini di dalamnya juga mengandung air.
Ini adalah gudang air.
Beliau adalah air.
Air ketemu gudang air.
Air menjadi sangat.
Banjir sangat sangat banyak sekali.
Air menjadi sangat banyak.
Berarti ketika dia bertemu dengan
Kayu yang besar.
Kayu yang besar malah menjadi gambang.
Bisa terbawa oleh air.
Saya tahu tanda-tandanya ini. Ya. Jadi 2020.
Itu merupakan tahun yang sangat bagus.
Oleh sebab itu, beliau bisa muncul menjadi.
Itu kan bagus ya. Akan.
Anda tahu kira-kira ya.
Simpulkan sendiri. Ada.
Ada air, gudang-gudang air.
Kayunya itu terbawa pergi. Terbawa.
Oke, kita sekarang ke
Pak Ganjar Pranowo.
Jadi Pak Ganjar lahir pada 28 Oktober 68.
Karena kita belum mendapatkan.
Info yang benarnya.
Ini adalah perkiraan.
Saya tidak tahu betul atau.
Hasilnya jangan dipegang.
Karena belum tentu benar.
Karena datanya soal jam lahirnya ini belum ketemu. Nah, kita kira-kira aja jam.
16 ya. Nah, ini perkiraannya adalah dari
Pak Ganjar ini diwakili oleh sebuah
Elemen ini disebut logam yang kecil.
Logam besar maupun logam kecil, karena dia sifatnya logam.
Maka dia itu merupakan suatu elemen yang sangat penting.
Nah, logam yang besar itu adalah besi.
Adalah baja, dia bisa digunakan untuk bikin senjata. Karena itu.
Dia itu cenderung gerak, cenderung berani, keberanian itu.
Bisa ditunjukkan secara jelas.
Ah, kalau logam kecil.
Beda dengan logam besar.
Itu berani juga.
Nah, jika dia udah yakin benar.
Dia langsung gebrak, dia bisa mengerjakan dengan baik. Kalau kecil?
Kecilnya seperti itu. Kalau besar.
Tanpa pikir dulu.
Lakukan dulu, sikat dulu.
Ini lagu kecil. Ya.
Ini dia pelajari dulu baru.
Dia bertemu dengan Nah,
Yang lahir seperti ini.
Dia ini di sini ada sebuah
Logam paling suka pada air.
Logam atau emas.
Ketika berada di dalam tanah.
Dia bercampur baur dengan tanah-tanah.
Dengan logam-logam berat yang lain.
Pakai air disaring, diproses sedemikian rupa, baru bisa mendapatkan.
Ceritanya saya mempasangkannya dengan.
Jamnya jam 16-an.
Karena ketika kita pasangkan dengan jam 16.
Huruf ini menjadi terpakai ya.
Huruf ini menjadi penting, menjadi bagus.
Karena huruf ini yang bagus bagi tanggal lahir ini.
Kita tahu dia ini sudah dua periode Gubernur Jawa Tengah.
Gubernur Jawa Tengah juga dua periode.
Tahun, udah 20 tahun ini.
Satu periode 25 tahun ya.
Dua kali dua kali 20 tahun.
Baca sionya ini monyet.
Ini artinya adalah sumber air.
Kita jelaskan ini sumber air.
Jadi kalau air ketemu sumber, air. Pusing kita wawancaranya. Iya.
Dia mulai bagus ya.
Ini periode.
Ketika dia mulai masuk ke
DPR apa MPR nggak tahu. Rekam jejaknya DPR.
Rekam jejaknya mulai kelihatan lah ya. Betul, betul, betul. Mulai kelihatan, mulai timbul.
Mulai bagus ya.
Berguna karena ini.
Ini sama ini.
Adalah pasangan yang ideal dua huruf ini.
Oh. Jadi ketika Ini tiang ini. Ini huruf apa ini namanya?
Ini karti api kecil ini. Api kecil dengan huruf Nah, jadi ketika
Ketika api kecil timbul.
Berarti ini juga menjadi.
Ini api kecil dan air kecil ya kan? Eh, apa?
Bukan air ya? Air besar. Air besar. ya? Air besar. Oke.
Api kecil sama air besar.
Yang kita contohkan itu.
Laut yang luas pada malam hari yang memantulkan cahaya kota.
Kalau kita lihat dari kejauhan lah, dari pantai seberang.
Waduh, indah sekali gitu.
Lebih kurang begitu.
Masuk, masuk, masuk, masuk. Iya.
Dan dia di periode.
Gubernur dua kali.
Dua kali gubernur di sini ya.
Periode ini memunculkan
Tanah besar ada di sini.
Tanah besar ini.
Ini adalah induk daripada.
Tanah besar adalah induk logam kecil.
Logam mulia itu diambil dari dalam tanah.
Baru kemudian bisa menjadi. Muncul.
Logam mulia yang berguna.
Ini memang ada ceritanya.
Kenapa sebuah tanggal lahir itu menjadi bagus?
Dia itu mesti bisa di.
Ketika diambil dari tanah.
Masih bisa pakai.
Belum bisa pakai.
Dia harus didulang dulu.
Harus diproses, ada proses yang harus dilalui. Ya.
Baru bisa menjadi.
Ini dia juga sangat.
Kayu, kayu besar.
Kenapa? Karena di sini ada matahari di sini.
Nah, ini benar apa nggak benar saya nggak tahu. Iya.
Di sini ada matahari. Ada matahari.
Matahari itu api yang sangat besar.
Dibaca seperti apa itu?
Api yang sangat besar itu berarti.
Jadi kalau logam.
Kena api yang sangat besar.
Dia akan menjadi lumer.
Dia baru bisa dibentuk.
Proses pembentukan ya sekarang kita masuk.
Dia tidak boleh.
Terkena api secara langsung dalam.
Dia nggak bisa bentuk jadi lumer semua.
Lumer terus ya.
Dia itu mesti di.
Nah, orang baru bisa berteduh di bawahnya.
Baru bisa mengurangi Ya. Berarti ada yang melengkapi ya?
Menjadi dipertajam, difokuskan.
Marsha itu kan ya.
Apinya masih fokus.
Biar nggak ke mana-mana ya. Biar nggak ke mana-mana.
Ini terjadi di tahun berapa itu bisa kelihatan? Huruf ini muncul.
Ketika tanahnya ada.
Kita tekan di sini, dia muncul di sini.
Kayunya ada di sini.
Kayu besarnya ada di sini nih. Kayu besarnya ada di sini ya.
Kalau kayu besarnya ada di sini, itu berarti tahun yang
Kasih kode lagi, kasih kode lagi.
Kayu besarnya ada.
Kita waktunya membaca Pak Prabowo. Silakan, Mas Dan.
Nah, seperti ini.
Beliau lahir pada 17.
Sudah kita dapatkan pati.
Oke. Begini ya. Informasinya jam 11.
Jam 11 itu perbatasan.
Sesaat sebelumnya itu jamnya beda lagi.
Ini adalah logam yang.
Besar. Logam besar.
Nah, tadi itu.
Pak Ganjar itu logamnya kecil.
Analisa dulu baru gerak. Nah,
Kalau logam besar.
Itulah sebabnya beliau bisa masuk ke
Ini logam besar.
Logam besar itu orang yang
Dan berani berspekulasi.
Orang yang berani berbuat dulu baru lapor.
Lihat sejarah ya.
Lihat sejarah ya. Oke.
Kita nggak mau.
Nggak mau, nggak mau.
Cuman membaca loh kita ini. Cuma baca benar.
Di awal-awal karirnya.
Dia itu begitu bagus.
Ini kelihatan dari.
Kelihatan dari sini.
Jadi dia diapit oleh dua tanah besar. Sebetulnya.
Dia itu orang yang sangat mendapatkan perlindungan yang
Ada sebuah huruf.
Adalah air kecil.
Logam yang besar.
Dia nggak takut sama air besar.
Logam yang besar.
Dia bisa dibuat.
Tiang besi misalnya.
Tiang itu bisa dijadikan.
Supaya tanahnya tidak gugur.
Dia itu selamanya tuh.
Menopang, melawan si air.
Tapi dia takut sama air kecil.
Air kecil itu.
Ditetesin sebuah air.
Bisa lubang dong kalau terus menerus.
Terus menerus lubang. Oh.
Kalau tidak terus-menerus pun dibiarin.
Ini dua huruf ini sama.
Ketika perjalanan hidup.
Bertemu dengan huruf ini.
Akan jadi masalah bagi dia.
Huruf ini di mana?
Periode 93. Nah, ini kapan?
Maka akan terjadi masalah besar.
Ini analisa sistem ya.
Analisa Analisa. Analisa sistem loh ini ya, betul betul.
Ya, ini muncul kan? Oh, 19.
Langsung to the point aja.
Tahun 2023 sekarang periodenya.
Ini artinya apa?
Beliau sekarang sedang eksis.
Aku logam besar kan? Iya.
Aku logam besar. Logam.
Periodenya logam besar.
Aku sedang ada pada periodenya. Eksis kita.
Aku senang ISIS.
Di sini ada sebuah.
Besar ya.
Selama ini kayu besar ini memiliki andil ya.
Mendung huruf yang tidak berguna ini.
Huruf ini sangat jelek.
Dia perlu sesuatu untuk menahan dia.
Saya menerangkan huruf ini.
Huruf ini kalau ini adalah diri.
Ini adalah keluarga.
Ini adalah bapak, ini adalah ibu, ini kakek, ini adalah nenek.
Ini semuanya tidak ada masalah.
Jadi dalam hal ini.
Pak Prabowo mesti.
Tidak ada tujuan.
Ini kita cuma menerjemahkan aja.
Ya, menerjemahkan apa yang muncul ya. Kita.
Tidak tertuju pada seseorang.
Siapa pun itu kita tidak berprinsip pada orang-orang ya. Oh, iya. Oke. Kode lagi ini. Lalu 2024 tahun
Nah, ini.
tahun besok ya
Huruf ini bagus bagi dia.
Ini bukannya kayu.
Kayu besar. Kayu besar ya.
Musuh abadi bagi
Logam besar selalu.
Maunya mencari kayu.
Kembali ke sini.
Ya, oke. Ini adalah air besar.
Ini adalah sumber air. Sumber air ya.
Ini adalah pohon. Pohon.
Tetapi harus mengatasi.
Air-air kecil karena ada sumber air. Oh.
Iya, silakan, silakan.
Kalau bisa mengatasi dengan baik.
Dia pasti menang.
Kalau tidak bisa mengatasi.
Ini dengan baik.
Akan muncul persoalan dari dalam karena ada elemen. Akan ada persoalan.
Air yang kecil.
Master, Master, sudah. Sudah, sudah, sudah, sudah.